Coba kamu minta datanya dulu sama Kang Mus.
Datanya ada apa enggak?
Terus nanti ngirimnya gimana?
Siapa tahu Kang Mus punya email.
Gak mungkin, Cep.
Kang Mus paling sama aja seperti kita.
Mungkin anaknya punya.
Saya nggak tidur.
Saya udah dapet nomor kontak pemborong.
Ya udah sana coba kamu kontak.
Tim kalian yang datang.
Mana uang iuran yang sudah kalian tarik?
Hari ini langsung ke saya.
Aja, 8.000.
bapak gak kemana mana
Bapak lagi marah.
Marah sama siapa?
Kenapa kamu ngira bapak lagi marah?
Itu bukan lagi marah.
Bapak sedih karena Aa Taslim masuk rumah sakit.
Bapak sedih karena Mang Pipit meninggal.
Bapak gak sedih karena Atasin masuk rumah sakit?
Waktu Ataslim masuk rumah sakit mah.
Bapak nggak sedih.
Marah karena Ataslim dikeroyok orang.
Desain masjidnya minta dikirim lewat email.
Ya dikirim aja.
Kalau dikirim lewat email, kan yang dikirim data.
Datanya minta sama Kang Mus.
Terus nanti dikirimnya lewat email siapa?
Kamu gak punya email?
Coba kamu minta datanya dulu sama Kang Mus.
Datanya ada apa enggak?
Siapa tahu Kang Mus punya email.
Gak mungkin, Cep.
Kang Mus paling sama aja seperti kita.
Mungkin anaknya punya.
Kan berpendidikan.
Nanti anaknya yang ngirim email.
Saya bisa minta data desain masjidnya.
Saya kirim lewat email aja ya.
Pemborongnya teman saya yang saya kasih nomor kontaknya ke Kang Ujang, bukan?
Nanti saya kirim langsung ke dia aja lewat email.
Desain masjidnya mau dikirim langsung sama Wahyu ke pemborong.
Kamu punya email?
Saya juga sama, nggak punya email.
Kamu tahu gimana caranya bikin email?
Saya nggak ngerti gitu-gituan.
Kalau Serena, pasti tahu dia caranya bikin email.
Dia kan orang berpendidikan.
Maksudnya kamu mau minta dibikinin email sama dia?
Kamu nanti pinjam punya saya aja.
kalau enggak bisa itu
Bos Bubun kenapa?
Barusan HP saya bunyi.
Ada telepon dari bos bubun.
Belum sempat saya jawab.
Kamu di terminal.
Sudah balik ke terminal.
Kalian gak akan lama di sana.
Bos Bubun ngomong apa? Katanya kita nggak akan lama di sini. Bi. Ya. Tambah. Hah? Tambah. Tambah lagi? Nggak boleh. Bukan nggak boleh. Cuma heran.
Saya kira bos bubun udah beneran gak ada.
Maksud kamu meninggal?
Maksud saya, dia nggak bakal berani lagi muncul.
Karena ada Kang Darman.
Karena sekarang di terminal ada anak buah Kang Darman.
Bisa ngobrol sebentar?
Ngobrolnya di depan.
Kayaknya ada masalah.